Muhammad Subki Azal Zani yang dikenal dengan panggilan.
Beki kini ditahan di Rutan Kelas 1 Surabaya.
Ia mengikuti sidang pada Senin ini secara daring.
Pada sidang sebelumnya, kuasa hukum sempat menyatakan keberatan.
Karena terdakwa tidak hadir secara langsung di persidangan.
Sidang pada Senin ini mendengarkan tanggapan jaksa penuntut umum.
Atas eksepsi kuasa hukum terdakwa.
Sebelumnya kuasa hukum Beki menolak semua dakwaan jaksa penuntut umum.
Kuasa hukum mempertanyakan urgensi pemindahan lokasi sidang yang harusnya dilakukan di Pengadilan Negeri Jombang.
Tetapi kemudian dialihkan ke Pengadilan Negeri Surabaya.
Dakwaan jaksa penuntut umum juga dianggap tidak jelas, tidak cermat, dan tidak menyebutkan ancaman kekerasan.
Sehingga membuat hakim dan kuasa hukum terdakwa bingung.
Jaksa penuntut umum mengatakan sudah menanggapi eksepsi sesuai prosedur.
Kami sudah juga jawab karena penasihat hukum terdakwa mendalilkan bahwa tidak ada uraian terkait kekerasan dan ancaman kekerasan.
Walaupun memang itu tidak masuk pokok materi eksepsi, tapi kami tetap menanggapi itu sudah masuk pokok materi perkara.
Jadi gitu. Yang ketiga apa?
Yang ketiga hampir sama, dakwaan tidak jelas, tidak lengkap karena ada beberapa kutipan kata-kata ya.
Di dalam surat dakwaan yang.
Tidak ditafsirkan, belum ditafsir oleh penasihat hukum. Tapi sudah kita jawab.
Tidak seperti sebelumnya, kuasa hukum terdakwa tidak banyak memberikan komentar pada sidang kali ini.
Sudah ditanggapi oleh jaksa, kemudian nanti di tanggal 8 akan ada putusan sela dari majelis hakim.
Untuk menanggapi ditolak atau dikabulkan SSV dari tim penasihat hukum.
Sidang selanjutnya akan digelar pada Senin.
Agustus 2022 dengan agenda pembacaan putusan sela oleh hakim.